Kok ketawa Ani?
Ih, Bang Udin.
Itu belum ketutup.
Tapi tak apalah.
Jatuh kau, Pur.
Sini dulu kau.
Mau jatuh pula dia. Oh, boleh Pak ya.
Kupindahkan dulu kau Pur.
Masih lama lagi maghrib ini.
Lumayan berat kau, Pur.
Bagus begini.
Lagi. Repot kalau begini.
Ngapain di pangkalan sendirian?
Kagak, saya lagi nungguin kereta.
Ya ojek lah.
Esti sama Dea udah di dalam.
Kok ketawa Ani?
Itu belum ketutup.
Ada apa, Bang?
Bantu dulu. Astagfirullahaladzim.
Mana aku tahu.
Tahu-taunya dia pingsan.
Kok bawanya begitu?
Bukannya dibonceng.
Aku tak bisa bawa motor.
Cepat bantu aku.
Berat banget orang.
Ya, helm copot dong.
Buka dulu sepatunya.
Oh iya, Kakak Tisna udah ada acara buka bareng siapa?
Katanya Neng Rika mau buka puasa bareng ya?
Di rumahnya kakak Ani.
Kata kakak Ani, Rika boleh kok ngajakin kakak Tisna.
Kakak Tisna mau?
Dikompres dulu, Bang.
Saya lupa makan sahur, Bang.
Terus seharian tadi.
Aduh, nggak sengaja, Bang.
Makasih, Bang Ojak.
Sama-sama, Pak Sofyan.
Bang Ojak, maaf ya.
Ini sendalnya Bang Ojak.
Saya semalam salah ngambil sendal di masjid.
Wah, bisa kebetulan ya.
Semalam sendal saya yang seperti ini hilang juga di masjid.
Saya naruhnya pas di bawah beduk.
Berarti sendalnya Pak Sopian ini.
Ih.
Sama Kang Ti.
Tisna.
Emang Pur belum datang?
Iya, Mas Pur segera datang.
Tunggu, Mas Pur.
Masih lemas kau. Ah.
Si Pur ini sedang istirahat.
Dia baru saja jatuh pingsan.
Karena mendorong seharian motornya yang mogok.
Istirahat aja dulu kau.
Sendal abang udah balik.
Kalau masuk agak salam.
Kok lu sendirian doang?
Emak gak jadi ikut buka puasa bareng, Be.
Gak jadi dah gua buka puasa bareng mak lu.
Jadi Babe mau pulang nih.
Makanan udah siap semua.
Jam 5, Be.
Perasaan dari tadi jam 5 aja.
Ya emang jam 5, Be.
Sekarang kau minumlah.
Doa buka puasa.
Gak puasa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.